masih sakit itu
Mbak, kenapa, Mbak? Ini sakit Ayo, Mbak. Saya bantu, Mbak. Pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan, Mbak, pelan-pelan. Aduh, aduh, jangan dipegang, itu sakit sekali itu. Aduh. Pegang gimana, Mbak? Misi, Pak. Kasih.
Sehat ya hari ini?
Talita harus kasih tau Papa sesuatu.
Talita akan pergi malam ini, Pak.
Talita terpaksa ninggalin papa, mama, dan semuanya.
Talita mau nyusul Raka ke kampus.
Talita gak bisa ada di sini terus.
tadi tak ngaku pak
Pak.
Sayang.
Seneng lihat Papa sekarang udah lebih sehat.
Pergi dulu ya.
Talita pergi ya, Ma.
Gak apa-apa.
Papa you kenapa jadi sedih begini?
Ini semua untuk Nontalita.
Pada tidur, Non. Non lewat pintu belakang biar saya urus satpam, saya alihin semua perhatian orang ya, Non.
kira kira ayah berhasil nggak ya nemuin cara untuk aku kabur malam ini

Talita boleh pergi sekarang.
Kalian dengar kata-kataku, Ari.
Apa pun yang terjadi.
Ujung-ujungnya Talita akan tetap jadi milik aku.
Ya kalau menurut saya sih.
Lebih mungkin Mas Sakti jadi presiden.
Daripada mendapatkan hati Nontalita, Mas.
Nah, itu baru bener.
Saya sependapat loh Mas Sakti.
Mungkin ya itu ya, mungkin ya.
Kalau ada yang mau nyoblos juga tapi.
Namanya juga pilkada kan sekarang.
kamu gak hormat barusan